Di masa pandemi COVID-19, sektor perekonomian nasional dan global menjadi salah satu sektor yang paling terdampak.
Meski begitu, sektor industri fintech atau teknologi keuangan masih terus berkembang untuk mendukung pemulihan ekonomi.
Berdasarkan data dari AFTECH atau Asosiasi Fintech Indonesia 2020.
Ada 306 penyelenggara fintech di Indonesia dengan lebih dari 20 jenis layanan digital.
Di antaranya pembayaran digital, pinjaman online, hingga perencanaan keuangan.
Sekretaris Jenderal Aftech, Budi Ganda Subrata mengaku pandemi membawa dampak positif terhadap sektor fintech.
Masyarakat terutama pelaku UMKM harus beradaptasi agar dapat bertahan.
Salah satunya dengan berpindah lapak jualan melalui media internet.
Mereka juga beradaptasi dengan menggunakan layanan fintech untuk melakukan pembayaran digital.
Kalau sebelum pandemi memang kita lihat adopsi fintech itu kan juga sudah meningkat ya.
Tapi justru kalau memang ada silver lining dari apa yang terjadi di pandemi itu justru semakin terakselerasi.
Adopsi terhadap solusi pembayaran digital maupun solusi keuangan digital.
Kepala Grup Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran Bank Indonesia, Dudi Dermawan,
Menyatakan Bank Indonesia turut berperan mendukung perkembangan fintech.
Dengan menyediakan pembayaran berbasis kode.
QR atau QRIS.
Salah satu hal yang paling banyak digunakan dan sebagai game changers.
Tadi disampaikan oleh Pak Gubernur juga bahwa QRIS, ya, QR Indonesia Standar.
Itu sudah mencapai lebih dari 31 juta pengguna, plus lebih dari 22,2 juta dari merchant.
Artinya demand dan supply dari si pembeli dan penjual itu sudah ketemu.
Sehingga di sini kita harapkan akselerasi dari leveraging UMKM itu akan lebih meningkat.
Dudi menambahkan Bank Indonesia telah bekerja sama dengan Jepang.
Memperluas penggunaan kris Indonesia di Jepang.
Bi berharap terbangunnya sinergi dalam ekosistem fintech dapat mendorong pertumbuhan ekonomi berkelanjutan.
Syifa Hanifah, Fajar Ahmad, Yogyakarta.